Masih mau ngelak juga, Pak. Kenyataan sudah ada di depan mata. Gila kamu! Keterlaluan kamu ya! Tega melakukan ini pada kami! Jangan
Salahin Milo, Pak. Dia melakukan ini semua demi Juli, Pak. Iyalah, demi kamu, kamu, dan kamu. Terus gimana dengan kabarnya Alia istri sahnya Milo?
Kamu jadi perempuan seharusnya malu.
Bisanya cuma ngerebut suami orang.
Udah mulai bisa melihat?
Sebenarnya maksud Anda ini apa?
Kenapa Anda memfitnah Suster Ersa?
Saya akan tunggu penjelasan Anda.
Saya pindah.
Kondisinya membaik, tapi mentalnya kurang stabil, dok.
Juli sering nangis sekarang sendiri.
Sebaiknya saya periksa dulu, Pak.
Kamar Juli ada di atas.
Kebetulan asisten dokter juga ada di sini.
Mau apa kalian ke sini?
Pergi dari rumah saya sekarang juga.
Eh, seharusnya anak bapak yang bertanggung jawab.
Karena dia sudah merusak rumah tangga adik saya, Milo.
Sadar diri dong.
Anak kamu itu udah mencuri suami orang.
Sampai-sampai menantu saya itu sekarang sakit di rumah gara-gara stres.
Siapa yang merebut suami
Orang.
Anak saya sedang terpuruk dan sakit.
Dia nggak pernah ke mana-mana.
Dia nggak pernah berhubungan dengan orang lain.
Dia hanya berhubungan dengan dokter dan terapinya.
Pak nggak usah selalu nutup-nutupin ya.
Milo masih rajin keluar masuk ke dalam rumah ini hanya untuk nemuin Juli.
Jangankan datang ke sini.
Saya harap Bapak dan Ibu tenang saja dulu.
Semuanya saya harap bisa menahan diri.
Memang kami mendapat laporan atas tuduhan bahwa anak Anda merebut dan menjebak suami dari saudari Alia.
Buktikan, Pak. Saya tidak terima.
Justru anak saya yang selalu dirugikan di sini.
Kok malah dia yang dituntut?
Kita itu harus selalu bersatu supaya kita kuat.
Aku tahu kita saling membutuhkan, Mil.
Tapi aku nggak tahu gimana caranya kita meneruskan hubungan ini, Kal.
Begitu banyak rintangan.
Orang bakal ngecap aku sebagai perempuan pengganggu rumah tangga, Mil.
Pasti orang-orang nuduh kalau akulah pengganggu dan penyebab perceraian kamu dengan Mbak Alia.
Sayang, kamu dengar baik-baik ya.
Pernikahan aku dan Alia itu penuh sabotase.
Secara hukum negara, aku emang suami dari Alia.
Tapi secara hukum agama pernikahan kita itu nggak sah.
Karena salah satu pihak terpaksa.
Dan asal kamu tahu, aku sampai sekarang belum pernah menyentuh Alia sedikit pun.
Jadi, menurut kamu kita punya kesempatan untuk bersatu lagi, Mil?
Karena aku nggak mencintai Alia.
Kan penglihatanku masih belum jelas, Mil.
Apa pun keadaan kamu, gak pernah bisa mengubah perasaan aku ke kamu.
Tahu malu dong.
Berapapun uang yang kalian miliki, tetap aja kan kalian nggak lebih dari pencuri.
Tutup mulut kamu, jangan fitnah.
Siapa yang fitnah? Ini kenyataannya. Anak kamu mencuri anak saya.
Sudah Pak, Bu, sebaiknya kita buktikan apa benar tuduhannya.
Ayo buktikan. Saya nggak takut.
Silahkan periksa kamar Juli.
Dan saya jamin kalian akan malu.
Seandainya kita punya banyak waktu untuk hal seperti ini ya, Mil.
Kamu tenang aja, sayang.
Selama kamu di sini, aku nggak akan pergi.
Aku akan temani kamu terus.
Jadi kamu gak usah khawatir ya.
Makasih ya, sayang.
Emangnya dia siapa?
jangan pisahkan aku sama dia pak
Ayo ngaku.
Masih mau
kau benar benar benar
Sudah ada di depan mata.
Tega melakukan ini pada kami.
Dia melakukan ini semua demi Juli, Pak.
Terus gimana dengan kabarnya?
Kamu jadi perempuan harusnya malu.
Bisanya cuma ngerebut suami orang.
Mama tuh kecewa sama kamu.
Alia udah begitu baik, segitu perhatian.
Tapi apa yang kamu lakukan?
Kamu mempermalukan keluarga dengan cara seperti ini.
Ini alasan kenapa kamu ingin menceraikan Alia.
Hanya karena perempuan yang gak penting seperti ini.
Ma, ini semua tuh bukan semata-mata salah Milo.
Tapi salah perempuan ini juga, Ma.
Dalam kondisi buta seperti ini aja.
Masih juga kamu tuh kegatelan ngerayu suami orang ya.
Ma, udah dong, Ma.
Ini bukan salah Juli, Ma.
Ah, jadi salah siapa?
Salah Alia yang sudah banyak berkorban demi keluarga kita.
Jangan suruh saya diem kamu ya.
Kamu tuh udah gak berhasil mendidik anak kamu.
Saya sudah menjauhkan Juli dari Milo.
Anak kamu sendiri yang nggak tahu diri.
Sudah nekat menyamar ke sini.
Dan kamu jangan berlagak jadi orang yang nggak berdosa.
Memangnya kamu pikir saya lupa siapa pembunuh istri saya?
Semua masalah ini bisa diselesaikan dengan baik.
Saya harap semua bisa menahan emosi.
Julie, kamu tenang sayang ya.
Ngapain kamu khawatirin dia?
Yang harus kamu pikirin itu istri kamu.
Alia di rumah lagi sakit karena stres.
Semua masalah ini sumbernya adalah kamu, Jo.
Gak nyangka ya.
Tapi ternyata mata hati kamu juga buta.
Bisanya ngerebut suami orang doang.
Kak, cukup dong, Kak.
Dia tuh masih tertekan.
Jadi tolong jangan ditambah-tambahin ya.